Ayo kita cari kerja lagi.
Nggak cari sarapan dulu aja?
Kalau mau sarapan.
Emak udah bikin telur dadar.
Sarapannya nanti aja digabung sama makan siang.
Biarkan mereka berpikir sejenak. Usaha apa yang akan dilakukan hari ini. Hanya diam belaka.
Atau merencanakan sesuatu.
Untuk dilakukan hari ini.
Kita mau cari kerjaan lagi.
Mau cari kerja ke mana lagi?
Sebentar lagi saya berangkat, Bang.
Sendiri apa ada yang lain?
Basa basi atulah.
Ibu kamu di dalam?
Kalau nggak ada, kita ngobrolnya lebih bebas.
Mau ngambil gerobak.
Kalau cuma sebentar, nggak apa-apa meren.
Sebetulnya bukan ngobrol.
Jangan kepanjangan pembukaannya.
Udah dapat kabar dari Junaidi? Kabar soal hasil ketemu.
Belum. Memangnya kenapa? Nggak tahu. Kamu nelpon lagi? Udah, tapi tetap gak diangkat sama Ranti. Kemarin jadi ketemuan sama Diza? Jadi. Diza ngomong apa? Aku kemarin ketemu sama Junaedi, temennya Saeb. Apa yang aku omongin sama dia kemarin, terus aja kepikiran sama aku sampai sekarang.
Ternyata di sekitar aku banyak copet dan mantan copet.
Saya bakal datang nggak?
Kita langsung operasi aja.
Nggak usah dibagi kelompok.
Kita jalan bertiga aja gimana?
Gak tau ah.
Saya nggak ngasih tahu.
Itu kesimpulan Dija.
Dia bukan cuma tahu siapa saya sama Saeb.
Tapi juga kamu sama Ubed.
Sebentar lagi pasti.
Saya udah minta sama Dija.
Supaya dia nggak comel.
Jangan diomongin di sini.
Nanti malah kita sendiri yang bikin itu jadi nyebar.
Kamu jalan duluan aja.
Sekalian mau ketemuan sama Junaidi sama Dewi.
Kita bisa ketemuan aja.
Tapi nanti aku pulang kuliah.
Rasanya saya kenal dengan gerobak cilok itu.
Tapi bukan yang biasa.
Gerobak ciloknya mana?
Udah dibawa sama Saeb.
Kamu udah sarapan?
Nunggu emak pulang dari pasar.
mbak masak dulu
sekarang kita pergi
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
nanti mbak bisa pindah
Kamu sudah sarapan?
Mau masak apa?
Ya masak nasi sama lauknya tuh.
Kalau mau masak nasi kan harus ada beras.
Memangnya di rumah kamu gak ada beras?
Nggak ada kata istri saya.
Dari mana uangnya?
Terus makannya makan apa?
Ya tetap makan nasi.
Istri saya mah makannya di rumah majikannya.
Dia asisten rumah tangga.
Jangan bilang pembantu.
Kurang enak didengarnya.
Nggak jadi naik angkotnya?
Mau cari angkot lain?
Yang supirnya gak tahu kalau kalian bertiga copet.
Kok dia tahu kita copet?
Dia dulunya copet juga.
Tanya langsung sama dia.
Iya, kenapa, Bos?
Kalian hari ini operasi?
Cuman gak enak badan aja.
Udah ke dokter?
Mending kamu ke dokter.
Diza sudah dihandle Junaidi.
Junedi lagi ngebujuk Dija supaya Dija nggak lapor polisi.
Soalnya kalau Dija lapor polisi.
Dia, Ubed sama Dewi juga bakal kena.
Yang berusaha supaya Dija nggak lapor polisi itu banyak.
Junedi bakal berhasil membujuk Dija supaya Dija nggak lapor polisi.
Jadi kita sudah menerima banyak laporan.
Dari korban aksi tindak pidana pencopetan.
Dari data yang ada,
Menunjukkan bahwa beberapa tempat kejadian.
berada di jalur jalurnya
berada di jalur jalurnya
berada di jalur jalurnya
Di jalur-jalur.
Angkutan Umum Kota Bandung.
Mempelajari kasus-kasus serupa.
Yang telah berhasil kita tangani.
Para pelaku menggunakan modus operandi yang sama.

Dan menyamar sebagai penumpang.
Seperti calon korban mereka.
Tangani dengan sebaik-baiknya.